Warga yang melintas di Jalan Malaka Merah, Kelurahan Pondokopi, Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur, Selasa sore, dikejutkan oleh meninggalnya seorang pengamen di bahu jalan.
Sebelumnya, ia sempat ditolong oleh pengemudi ojek online yang melihatnya berjalan kaki sambil beberapa kali muntah darah.
Namun setelah diberi air mineral, pria tersebut yang kerap terlihat mengamen di kawasan ini tiba-tiba tidak sadarkan diri setelah kembali muntah darah.
Atas permintaan keluarga, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Islam Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Seorang kru kapal pesiar asing bernama MS Genting Dream ditemukan meninggal di atas kapal ketika berlayar ke Surabaya pada Selasa.
Kapal yang mengangkut 2.900 turis mancanegara ini bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Tetapi diketahui seorang kru kapal berkebangsaan Malaysia bernama Lim Jing Hin Albert meninggal di atas kapal.
dalam perjalanan ke surabaya kapal yang diangkut di atas kapal ini berkata
perjalanan menuju surabaya
Dan kebetulan juga pada hari ini ada informasi terakhir dari kru kapal ada yang meninggal.
Jadi kru kapal ada yang meninggal, satu orang sekitar umur 45 tahun, kebangsaan dari Malaysia.
Ada kemungkinan disinyalir dugaan sementara adalah jantung.
Jenazahnya kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit PHC Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.